Menghilang begitu aja. Kamu nggak pernah kasihan sama anak kandung Mama. Dan sekarang kalian juga lupa kan? Besok hari apa coba? Kalian cuma mikirin piala. Piala yang nggak penting itu yang
Mama hanya akan bahagia kalau Mira kembali ke tangan Mama.
Bukan kamu aja sih yang hilang.
Kenapa mesti Mira sih, Pa?
Mama jangan terlalu bersikap keras sama Evita, Ma.
Waktu itu kan mereka.
Masih kecil.
Dan Evita tidak sengaja sama sekali melakukannya.
Papa bela aja terus Evita.
Mama udah capek dengerin Papa bela terus anak angkat ini.
Kamu pasti sengaja kan?
Kamu sengaja ngelakuin itu?
Membiarkan anak kandung Mama Mira hilang di stasiun.
Begitu Mira lahir, kamu takut posisi kamu direbut sama dia.
Evita nggak pernah bermaksud seperti itu, Ma.
Papa, Evita nggak pernah mikir seperti itu.
Lenyapkan pikiran seperti itu, Ma.
Dari dulu mama memang begitu, Ma.
Padahal itu sebenarnya nggak benar sama sekali, Mama.
Walaupun Evita itu anak angkat.
Dari dulu dia sangat menyayangi Mira, Mas.
Sangat menyayangi Mira, Mama.
Kalau aja kita dulu bersabar sebentar aja.
Kita tunggu setahun lagi aja sebelum kita mengadopsi dia.
Kita tunggu Mila lahir.
Pasti Mira kan yang ada di rumah ini.
Yang ada di ruangan ini sekarang.
Jangan bicara seperti itu, Mama.
Walau bagaimanapun juga.
Evita itu anak kita juga.
Apa Mama nggak kasihan sama dia, Ma?
Sampai sekarang kita terus berusaha untuk mencari Mira, Ma.
Masih ada harapan kita bisa menemukan Mira kembali, Mama.
Mama gak akan pernah kasihan sama Evita.
Karena Evita juga nggak pernah kasihan sama Mila.
Evita membiarkan Mira menghilang begitu aja.
Kamu gak pernah kasihan sama anak kandung Mama.
Dan sekarang kalian juga lupa kan?
Besok hari apa coba?
Kalian cuma mikirin piala.
Piala yang gak penting itu yang kalian pikirin.
Besok tuh 12 tahun menghilangnya.
Mira dari kehidupan kita.
Dan kalian lupa, kalian nggak ingat sama sekali.
Gak ada yang peduli sama anak Mama.
Bukan Papa nggak peduli, Mama.
Tapi nggak ada yang peduli.
Kamu kan tahu Evita.
Mama akan selalu menangis kalau dia teringat dengan adik kamu itu.
Jadi kamu yang kena getahnya.
Evita juga ingat.
Besok adalah 12 tahun.
Makanya Evita berharap banget dengan piala ini.
Evita bisa menghibur Mama.
Ini semua emang salah Evita, Pak.
Kamu jangan menyalahkan diri sendiri, Evita.
Dan istirahat di kamar kamu.
Kamu pasti capek sekali.
ya ragu demikian mak
ada dia setiap
Tahu.

Kita untuk mendapatkan.
bah emang gua lagi ga kenapa
Evita tadi ngerebut.
Piala ini, piala untuk Mama.
Evita ngerebut dari rampok, Ma.
Apa emang mama segitu bencinya sama Evita?
Kamu ada di mana?
Kamu baik-baik aja kan?
Mira, kita kan udah naik kereta bolak-balik. Sekarang kita pulang yuk. Nggak mau, Mira mau naik.
Pakai baju hitam ya.
Ini kan udah sore.
Walaupun mama papa lagi keluar kota.
Tapi kan mama papa pesen.
Kalau kamu jangan sampai keluar rumah.
Nanti kalau Papa tahu kakak lagi disalahin.
Mila menang sekali lagi.
Kamu ini keras kepala banget sih.
Ya udah, kalau kamu nggak mau pulang, kakak tinggalin loh.
Kalau aku pergi, Mira pasti ikutin aku.
Tuh kan, aku jangan noleh dulu.
Nanti dia malah balik nggak mau pulang lagi.
Mira, kamu di mana?
Andai aja waktu itu kakak gak pura-pura ninggalin kamu.
Pasti kamu masih ada di sini sekarang.
Tapi kakak janji, sayang.
Kakak akan selalu berusaha mencari kamu.
Udah aja.
Mama bilang sama kamu, Mama pesan sama kamu.
Jagain adik kamu.
Kenapa hilang?
Dia kamu sengaja.
Kenapa kamu biarkan?
Ada yang lihat nggak? Ada yang lihat aja, Pak.
Bohong, kamu sengaja.
Ada yang lihat anak saya nggak?
Ma, tenang.
Mira pasti ketemu.
Semua pasti.
Saya benci kamu.
Saya benci kamu.